Bisa dimulai, Pak.
Saya ini mau berbicara.
Begini Pak, Bu.
Maksud saya datang kemari.
Tidak lain dan tidak bukan.
Selain saya menyerahkan jeruk ini.
Untuk Bapak dan Ibu.
Saya pun punya maksud tertentu.
Apa itu juragan?
Yaitu meminang putri Bapak, Rahma.
Bukannya anak juragan masih kecil.
Bukannya nanti jadinya Oedipus kompleks.
Ya bener aja, Pak. Masa mau fitnah orang.
Ngomongnya pelan-pelan.
Lihat Juragan Somad sampai kesendak nih loh.
Terus gimana, Juragan?
Maksud saya begini, Pak.
Bu.
Saya akan meminang Rahma menjadi istri ketiga dari saya.
maaf untuk istri ketiga
Struknya agak kumat sedikit ini.
Bapak dan Ibu sudah.
Bapak dan Ibu diam artinya setuju.
Kalau begitu saya akan menunggu kabar dari bapak atau ibu.
Atau bila perlu SMS saja.
Agar saya bisa mempersiapkan sesuatunya.
Yaitu persiapan pesta yang sangat meriah.
Dan satu yang paling penting untuk Bapak.
Apa itu juragan?
Saya akan tiap hari membawa jeruk untuk Bapak.
Tidak mencret, Bu.
Ini hasil tanaman sendiri.
Mulai dari jeruk Bali, jeruk purut, jeruk Garut.
Dan Bapak suka jeruk yang paling kecil.
Apa itu juragan?
Itu saya suka.
Istri saya lebih suka lagi.
Apa itu durpel?
Iya, itu tanaman saya juga.
Iya, terima kasih.
Suka jurpet ya. Terima kasih.
Baiklah kalau begitu saya permisi, Pak. Iya, iya, Pak.
Sampai ketemu lagi.
Pulangnya mesti ke Bonjer ya.
Chalmer, saya permisi.
Aduh, jangan pakai gigit.
Juragan jeruk.
Pak, dikirain saya ini musang.
Misi, ya, silakan.
Cara Ibu tahu?
Bagaimana sih?
Juragan jeruk, Bu.
Liatin aja kepalanya botak mana-mana diikutin.
Ibu nggak setuju kalau si Rahma itu disuruh kawin sama juragan Somad itu.
Udah bau tanah juga.
Bu, kalau Bapak setuju.
Si Rahma dikawin sama Juragan Somad.
Daripada si Rahma jadi perawan tua.

rahma jadi perawan tua
Bapak ini gimana sih?
Daripada si Rahma kawin sama juragan Somad itu.
Mendingan si Rama mati berkalang tanah.
Udah cukup, Ibu pokoknya.
Eh.
Pak Guru Supri.

Kamu tidak boleh seperti itu sama Mbak Rahma.
Pak Guru tidak pernah mengajarkan seperti itu.
Untuk kurang ajar sama orang kan?
Mengerti kan semua?
Syukurin dimarahin Pak Guru kan?
Ya sudah bubar.
Rahma.
Maafkan anak-anak ya.
Tanya aja deh.
Kita cuma mau nanya aja jalan ke arah Jogja itu lewat mana.
Oh, ke arah sana, Mas.
Kira-kira 45 kilo.
Makasih banyak.
Jadi, yuk.
Waalaikumsalam. Eh, udah pulang.
Pak, ini Mas Sukri tadi nganterin aku.
Ya udah, sekarang kan kamu sudah di rumah. Biar Sukri pulang aja.
Eh, Bapak tega bener sih. Syukri biar masuk aja, dia kan juga manusia. Ayo, ayo, nak. Eh.
Pak, kok begitu sih sama anaknya sendiri, tega bener.
Ibu, kalau dia kelamaan di sini, puasanya bisa batal tahu.
Gimana? Ini harus di
ini harus ditega tegain bu
Hah? Lihat penampilannya, jadul begini. Apa nggak bahaya?
Tidak apa-apa, Rahma. Kalau begitu Ibu, Bapak, saya permisi pulang dulu.
Makasih ya, Mas ya.
Gitu kok dibangunin.
Kamu nggak malu diantarin orang kayak begitu itu? Jadul.
Ih, bagus ada yang nganterin, Pak. Iya.
eh shhh gak usah nengok nengok sana lagi

Rahma, mulai hari ini kamu tidak boleh keluar rumah.
Karena Bapak sudah menemukan calon suami kamu.
Gak setuju, ibu gak setuju.
Anak kok tega dikawinin sama aki-aki yang udah bawa tanah.
Jadi istri ketiga lagi.
Bu, daripada si Rahma jadi perawan tua,
Mendingan kan kawin sama si Somad.
Harus nurut aku loh. Aku ini kepala rumah tangga.
Anak ibu, ikut sama ibu.
Nurut sama Rahmat.
Sama ibu.
Lo takut?
Loh, loh, kok kamu pada murung?
Enggak, kek.
Saya cuma lagi sedih aja.
Soalnya udah mau umur.
26, saya masih aja belum dapet jodoh.
Padahal teman-teman saya.
Udah ada yang punya anak tiga, lima.
Yang anaknya selusin juga udah ada kali.
Malahan ada juragan tua yang mau ngelamar saya, kek.
Padahal dia udah punya istri dua.
Mending begini aja.
Tapi caranya yang halus.
Yang soft gitu loh.
Caranya gimana, kek?
Kamu jatuhkan dompet kamu di tengah jalan.
Nah, nanti jika ada yang menemukan,
Kalau dia laki-laki.
Itu berarti calon suami kamu.
Tapi jika yang perempuan.
Kamu kasih aja uang di dompet kamu itu.
Boleh juga ide kakek.
Tapi kalau gagal gimana, kek? Nah.
ke juruku perempuan
Sama Menteri.
Pa, Mama belum selesai ngomong.
Berisik aku mendengarnya. Berisik.
Numpak motor sembarangan.
Kalau ketabrak mau tanggung jawab.
Mas, tabrak aja sekalian.
Ini tau nggak, Mas? Udah tua bangka.
Kamu kawin lagi biar mampus sekalian.
Mas. Biar masuk ke liang kubur.
Tutup mulut kau!
Seneng aku mati.